Dan tentunya kurang afdol ya kalau kita hanya melihat liputan yang tadi.
Nggak langsung berbincang sama warga negara Indonesia.
Itu mungkin tunggu dua kali Ramadan lagi.
Itu juga kalau ada tiket promo ya.
Dan di sana juga ada warga negara Indonesia bernama Prayoga Wahyu Triputra.
Biar akrab kita sapa saja dia Mas Yoga ini ya, pelajar Indonesia.
Mas Yoga, saya penasaran mengenai yang tadi ya.
Yang buka puasanya bersama para romo dan berbagai pemeluk agama lain.
Ini awalnya ide siapa?
Atau dan sudah berjalan berapa lama?
Dan seperti apa juga respon masyarakat yang berbeda agama dengan umat Islam?
Ketika mereka diundang atau diajak berbuka puasa bersama?
Untuk di Budapest sendiri sebelumnya.
Mohon maaf, selamat pagi waktu Indonesia. Ya.
Untuk di Budapest sendiri buat buka puasa bersama.
Kebetulan buka puasa bersama ini tidak ada Romo di KBRI.
Memang kami semua mengadakan buka puasa dari apa namanya teman warga negara Indonesia.
Diundang oleh KBRI dan memang kita ada tausiah.
Jadi apa namanya yang tidak.
Sebenarnya tidak mengundang warga negara yang Romo tadi di infonya ya gitu ya Mas Rian, Mbak Tiffany.
Kalau buka puasa di Hungary ini mungkin seperti di negara Eropa lainnya.
Ini 18 jam dan memang lama ya, dan lagi musim panas juga.
Dan kalau setiap Jumat kita ada undangan dari KBRI Budapest.
Dan kebetulan warga Muslim di Hungaria ini juga sedikit ya.
Hanya 0,3%, mungkin hanya 30 ribu.
Hanya 30.000 total se Hungaria.
Dan berdasarkan dari info yang memang saya dapatkan.
Memang di Budapest sendiri hanya sekitar 5.000 warga negara.
Warga negara Hungaria sendiri yang beragama Muslim. Gitu.
Kalau masyarakat Indonesia yang ada di Hungaria sendiri itu rata-rata mereka pekerja atau pelajar juga?
Kalau berdasarkan dari jumlah mahasiswa, sorry, warga negara di Hungaria ini totalnya tidak sampai 200 ya.
Berdasarkan informasi terakhir kalau
Salah 150-an itu warga negara yang memang menikah dengan WNA.
Maksudnya warga negara lokal.
Dan hanya sekitaran 20-an, 21 mahasiswa yang memang.
Menempuh studi di Hungaria dan sisanya memang bekerja sih di Hungaria sendiri.
Dari pegawai KBRI dan diplomat sendiri.
Yoga, tadi kan.
Tadi kan Yoga bilang kalau misalnya hanya 0,3% saja ya warga atau umat muslim yang ada di Hongaria ya.
Sedikitnya di antaranya adalah warga negara Indonesia.
Tapi saya penasaran dengan jumlah yang sekecil itu, artinya menjadi minoritas Muslim di sana.
Bagaimana treatment atau perlakuan orang-orang atau warga lokal di sana terhadap warga Muslim?
Khususnya kan pasti ada tantangan, ada kesusahan ketika bulan Ramadan seperti sekarang ini.
Sebenarnya untuk tantangan sendiri cukup menantang ya, Mbak Tiffany.
Apa namanya, warga negara sini sejujurnya mereka sedikit kurang mengenal.
Budaya Muslim dan budaya Islam.
Tapi sebenarnya mereka justru penasaran.
Tapi penasaran dalam sisi positif yang memang nggak ada apa ya, nggak ada gap yang ketakutan akan terorisme yang mungkin isu-isu belakangan ini.
Bagi mereka ini adalah suatu hal yang menarik.
Untuk mereka ketahui, seperti teman saya itu ada yang bertanya.
Kenapa kamu tidak ikut?
Saya ada klub olahraga di sini badminton dan saya hanya orang Indonesia sendiri dan kebetulan saya vakum untuk selama sebulan dan mereka bertanya kenapa nggak ikut badminton.
Karena saya bilang, oh saya akan puasa sekitar 18 jam dan sebenarnya dari puasa ini ya saya tidak bisa minum, tidak boleh makan gitu. Dan mereka berpikir bahwa
Bahwa.
Itu apa namanya?
Mengapa Anda melakukan seperti itu ya?
Kalau untuk menjelaskan ke orang bule mungkin lebih.
Mereka berpikir dengan.
Heran ya, Mbak.
Jadi memang berdasarkan logika yang mereka berpikir.
Nah, kalau kita kan yang di budaya timur berpikir dengan budaya dan emang nilai-nilai keagamaan yang sudah ditanamkan dari kecil ya gitu.
Dan saya menjelaskan seperti itu dan mereka berpikir yang.
Wah, ternyata kalian emang cukup.
Kuat dengan nilai keagamaan, mereka salut sih. Dan bahkan ada teman yang sedikit memberikan candaan, saya harap kamu puasa di Hungary ini setidaknya boleh minum lah, tidak.
Walaupun kamu tidak boleh makan. Tahan godaan.
Memang benar Mbak Nesa.
Dengan jumlah yang
Jumlah umat muslim yang sedikit seperti itu terus gimana?
Umat-umat Muslim yang ada di Hongaria untuk mencari misalnya tempat ibadah.
untuk cara menjaga keadaan
untuk cara menjaga keadaan
Ada juga nggak masjid atau mungkin hanya ada di tempat-tempat
Yang kayak seperti apa KBRI atau mungkin ada di tempat komunitas muslim kah? Terus gimana
Caranya kalian untuk misalnya untuk dapetin makanan halal, ada kesusahan nggak? Nah, ini.
Uniknya walaupun di Budapest semua warga muslimnya nggak terlalu banyak, uniknya di Budapest sendiri yang.
Sejauh ini saya sudah mencoba mencicipi 4 masjid ya. Kebetulan masjid ini dimiliki
Orang masjid Qatar, masjid Arab, masjid Mesir, dan masjid Turki satu lagi ya. Dan mereka.
Warm welcome banget. Jadi apa ya, sangat-sangat welcome kepada seluruh pengunjung dan khususnya.
Kalau buka puasa sendiri mereka memberikan kurma dengan susu, habis itu.

Setelah sholat maghrib kita ada makanan-makanan yang berat, tapi lebih ke khas khas Timur Tengah. Dan.
Untuk dari makanan halal sendiri, sejujurnya di sini juga saya sih menemukan ada beberapa tempat.
Walaupun tidak banyak, itu khususnya di toko Turki, toko Pakistan, dan toko Arab kalau tidak salah ya.
Agak-agak mudah juga sih untuk dapat.
Yoga, kalau dari beberapa kali kita Skype dengan masyarakat Indonesia yang ada di
Luar negeri mereka kan rata-rata karena susah mendapatkan makanan sesuai dengan lidahnya.
Taste-nya, lidah asalnya begitu lebih memilih memasak. Anda kan tadi ada 4 masjid dan nggak
Ada masjid Indonesia sama sekali. Saya bisa membayangkan sih betapa kangennya. Tidak ada.
Anda dengan santan, dengan rendang begitu ya. Nah, itu gimana? Dengan cabe. Dengan cabai juga. Itu gimana?
Begitu siapa yang menjadi kokinya dan sesusah apa sih untuk mendapatkan makanan Indonesia di Hungaria? Iya. Kalau untuk makanan Indonesia, jadi di Hungaria.
Budapest sendiri pernah ada restoran Indonesia tapi bangkrut karena.

kalau untuk makanan indonesia jadi di hungaria di budapest sendiri pernah ada restoran indonesia

Bahan-bahan Asia sendiri sebenarnya kita ada satu dan itu sepertinya toko ini cukup memonopoli rempah-rempah Asia.
Jadi cukup lengkap dari apa namanya hal-hal yang memang ada di Indonesia seperti kecap, saus, dan mie instan.
Itu semua memang dia jual dan produk Indonesia cukup banyak di sana, terutama kerupuk di situ juga dia jual kok.
Jadi memang ada satu toko ini cukup memonopoli sih.
Jadi kita tidak kesulitan.
Bahkan kita bisa belinya online dengan Facebook.
Misalkan ada warga Indonesia dari kota lain yang ingin delivery bisa online lewat Facebook, apa namanya.
Nanti tinggal transfer.
Selalu ada trik untuk berjualan buat orang Indonesia. Selalu ada trik ya. Mungkin Jadi Selalu.
Jadi ide buat Yoga juga mungkin buat berbisnis.
Ide buat saya juga sih. Oke, terima kasih Yoga. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Besok hari sudah bergabung dengan Connected.